Ya, kita akan membedah satu persatu. Kalau tadi Bang Rizal sudah mulai apa?
Belejeti itu di bidang ekonomi dan maritim yang bekas posnya dia. Kita coba dari bidang.
Polhukam dulu, kita lihat mana personelnya. Tapi kalau secara makro dulu, Mas.
Bambang dan juga Bung Eson, di Polhukam ini apa yang menjadi concern utama Presiden Jokowi?
Terutama PR-nya di bidang polhukam. Kalau misalnya majalah Tempo kita lihat hari ini headline-nya.
Bahwa ini kabinet untuk anti radikalisme. Ya, jelas. Anda lihat gimana? Paling tidak yang di brandkan.
Gitu. Ini adalah kabinet yang serius memberantas radikalisme. Karena kita lihat kan Mahfud kan.
Boleh dibilang tokoh NU yang di situlah ya. Kemudian kepala polisi. Meskipun tidak diakui sebagai
Warga NU ketika mau jadi wapres. Mendagrinya ya mantan.
Kapolri kan. Dan kita lihat bahkan Menteri Agamanya Jenderal Kopassus ya kan, Letjen yang bukan dari.
Mana-mana dan memang semangatnya mau memberantas radikalisme. Nah, kemudian Menhannya juga sekarang.
Yang tadinya dianggap ditunggangi oleh kelompok radikalisme sekarang nyebrang untuk melawan.
Radikalisme. Jadi saya lihat nih di Menko Polhukam tuh kelihatan kali pokoknya musuh kita radikalisme.
kalau zaman dulu tapi kelihatan apa ya kalau jaman dulu ini kelihatan apa ya kalau jaman dulu ini
kelihatan dari komposisi itu mas kalau dulu tuh berantas komunis sampai ke akar akarnya gitu
Kalau zaman Orde Baru ini. Ini kelihatannya ke situ, itu kelihatan betul. Bung Eson, Anda lihat warnanya.
Warna anti radikalisme, bukan warna-warna yang lain. Misalnya kan anti korupsi juga persoalan polhukam.
Itu yang juga agak bingung ya. Kalau soal isu anti korupsi saya percaya dengan Prof Mahfud.
Tapi isu yang lain misalnya Menteri Dalam Negeri Pak Tito, menarik juga pernyataan dia sudah mengingatkan.
Itu soal hati-hati dalam proses penyusunan APBD, menyisir APBD. Ya mungkin semangatnya.
Salah satu isu anti korupsi walaupun tidak pernah dikemukakan secara gamblang ya. Jadi salah satu juga.
Tujuh perintah Pak Jokowi kan adalah anti korupsi. Walaupun di beberapa nama soal Johnny.
Plate kita juga nggak tahu gitu ya. Menteri Yasona Lawli menurut kita harusnya dibuang gitu, bukan dipertahankan.

menteri yasona loli menurut kita harusnya dibuang gitu bukan dipertahankan

KPK, kemudian ngotot juga di KUHP adalah Yasonna Laoly. Ini saya juga agak
Agak aneh kenapa Pak Jokowi mempertahankan Pak Yasonna. Kita bahas satu-satu deh, Bung Eson ya, biar.
Biar lebih enak kalau di posisi Menko Polhukam, apa yang ingin diinginkan oleh Presiden, Mas?
Menko Polhukam ini sipil dari ini kayaknya agak jarang. Ini yang agak bingung begini, kalau di 2000.
Itu kan ada Nawacita ya. Itu jelas tuh dibrejengin misalnya apa sih target-targetnya Pak Jokowi. Nah,
Ini agak aneh nih, ini kita nggak pernah lihat, minta maaf sampai saat kita belum tahu.
Apa target misalnya di bidang hukum yang secara lebih detail gitu ketimbang Nawacita. Sekarang jadi Nawacitata.
Jadi sakitnya tuh di sini karena kita nggak pernah tahu. Nah, kemudian juga yang lain soal misalnya.
Untuk isu anti korupsi.
Janji soal penguatan KPK apakah bisa terjawab misalnya dengan Prof Mahfud? Saya nggak tahu, Prof Mahfud salah satu.
Inisiator untuk Perpu revisi Undang-Undang KPK, apakah dengan adanya Pak Mahfud Perpu jadi dan
KPK diselamatkan. Nah, ini yang nggak pernah muncul. Jadi bayang-bayang orang akan nebak-nebak nih kira-kira.
Jokowi akan mengambil sikap seperti apa? Rekam jejak Prof Mahfud yang tadi kata Anda ya anti korupsi, rekam.
Jejaknya cukup baik dalam apa namanya dalam Ya, Cicak vs buaya. Betul. Dan yang menarik Walaupun memang harus dikonfirmasi. agama.
Adalah informasi adanya hak veto. Jadi Menko punya hak veto, tapi ini benar. Menko punya hak veto ya?
Tidak ya. Jadi keputusan-keputusan atau ide-idenya Pak Yasona Lawli atau Menteri Dalam Negeri yang
Kemungkinan tidak isu anti korupsi, apakah bisa diveto oleh ini? Kan misalnya Pak Tito juga jangan.
Lupa ada target 3 bulan penyelesaian kasusnya Pak Novel Baswedan yang belum tuntas. Saya nggak tahu.
Jadi Menteri Dalam Negeri, ini upaya menyelamatkan Pak Tito atau sebenarnya mungkin ya regenerasi di tubuh Polri. Tapi
Promising dong kalau Menko-nya seperti itu, punya apalagi punya hak veto dengan rekam jejak itu Anda.
Ya kalau Pak Mahfud memang promosi, tapi Pak Tito apakah ini promosi atau memang digeser? Gitu.
Bambang, Anda lihat Prof Mahfud gimana? Saya gini lah, kalau Prof Mahfud bisa seberani ketika beliau menjadi ketua
MK dalam kasus cicak lawan buaya itu menjanjikan. Cuma saya tuh ada kekhawatiran.
Selama ini kita tahu posisi Menko itu lebih posisi kehormatan ketimbang posisi yang efektif. Ya, di.
Makanya kan Pak Jokowi sampai ngomong sekarang bahwa Menko dikasih hak veto. Itu kan untuk mengkoreksi.
Bahwa selama ini ternyata Menko itu sering dicuekin oleh menteri-menteri yang katanya.
Di bawah Menko. Dan faktanya begitu, Mas. Faktanya begitu kan. Misalnya, Jadi, dan kedua, dan yang kedua.
Saya pikir gini, selama ini Menko itu lebih posisi kehormatan.
Ketimbang posisi fungsional.
Sehingga saya juga menduga ya ini semacam Pak Jokowi.
Menyelesaikan masalah dulu kan nyaris jadi wapres.
Tiba-tiba saat-saat terakhir batal.
Jadi lagi-lagi kompensasi politik.
Ya, ini kompensasi lah.
Kalau posisinya ya kalau wapres deket-deketnya ke Menko lah.
Kalau ke menteri kan enggak.
Tapi juga dari sisi positif saya bisa lihat.
Pertama dia ahli hukum.
Sehingga dia punya kemampuan mengontrol menteri hukum.
Dan dia bekas Menteri Pertahanan.
Jadi dia soal pertahanan juga paham gitu.
Apalagi ya kalau soal Depdagri, dia kan sebetulnya ahli tanah.
Dulu sebetulnya katanya kan joknya Gus Dur tuh maunya dia jadi menteri pertanahan.
Tahu-tahu salah ngomong jadi pertahanan.
Karena beliau.
paham soal itu
Dan terus terang di Pak Jokowi ini sekarang punya, menurut saya punya semangat untuk memperbaiki Indonesia itu harus ada perbaikan masalah pertanahan.
Jadi beliau perlu tokoh seperti itu.
Dan itu dari positifnya.
Cuma mudah-mudahan kekhawatiran saya bahwa ini sekedar untuk jabatan kehormatan kompensasi lah.
Karena kemarin nggak jadi wapres itu.
Tapi Prof Mahfud punya postur politik dan kewibawaan yang cukup tinggi nggak dalam mengatur?
Ini kan Jagger.
Jagger juga di bawahnya nih.
Ada Menteri Lauli, ada Pak.
Dengan kapasitas dia sebagai mantan ketua Mahkamah Konstitusi.
Sebagai negarawan tanda kutip.
Orang pastinya akan segan gitu dengan Prof Mahfud.
Betul tadi katakan di era sebelumnya kan ributnya antara Bu Susi dengan Luhut.
Nggak akur sama Menko.
Akhirnya disebut juga itu.
Jadi Menko sebenarnya juga jadi perdebatannya.
Sebenarnya masih layak diperlukan atau enggak?
Karena cuma mengkoordinir doang.
Dan saya juga pernah dulu direkrut oleh beliau untuk jadi tim investigasi.
Untuk mencari korupsi di Mahkamah Konstitusi.
Mudah-mudahan beliau nanti punya keberanian untuk juga bikin tim investigasi.
Untuk membongkar korupsi.
Mudah-mudahan willingness-nya masih sama.
Gitu, Ya, tim independen ya.
Oke, kita lihat di bawahnya Pak Mahfud ada koordinasi lain.
Ada beberapa menteri-menteri lain yang mungkin bisa dibelajati lagi.
Apakah masih ada datanya?
Oke, ada Menteri Pertahanan di sini kita lihat.
Menteri Pertahanan gimana, Mas?
M.
Menteri Pertahanan ini kan.
Saya nggak tahu sekarang apakah beliau udah bisa dapat visa ke Amerika dan beberapa negara lain ya.
Itu kan menunjukkan ada masalah internasional. Ya.
Walaupun di dalam dunia yang sekarang lebih pragmatis.
Mungkin itu udah nggak jadi terlalu hambatan.
Kalau kita lihat dari sisi positifnya.
Jelas masuknya beliau ke dalam kabinet ini menurunkan suhu politik.
Dan juga membuat.
Menurut saya satu hal kalau lihat dari positif ya.
Selama ini nih kalau Gerindra di luar melawan partai sekuler.
Ini dua sebetulnya kelompok kebangsaan bertempur.
Akhirnya yang menunggangi baik Islam fasis saya bilang lah di sini.
Sama Islamfobis di sini.
Nah, kalau mereka gabung, penunggang ini susah gitu.
Susah mau menunggangi siapa?
Nunggangin siapa gitu loh.
Sehingga mereka kembali ke habitatnya yang kecil.
Karena anatominya Gerindra sebenarnya partai sekuler.
Sebenarnya partai sekuler, partai nasionalis ya.
Kalau kita lihat.
Pak Prabowo, kakak adiknya aja nggak ada yang Islam.
Gimana kita mau bilang dia radikal Islam ya kan?
Dan adiknya yang paling menunjang dia orang Kristen malah kan.
Jadi dia seolah-olah yang nasionalis nih bergabung lagi gitu loh.
Tapi secara fungsional Menteri Pertahanan ini akan bisa membuat perubahan yang lebih baik nggak dibanding Ryamizard Ryacudu misalnya?
Itu problem saya dengan Pak Prabowo gini.
Pak Prabowo itu orang yang cocok di Kopassus.
Nah, problemnya orang out of the box ini kalau ditaruh dalam satu birokrasi.
Birokrasi itu esensinya adalah box.
Nah, atau dia akan membuat perubahan yang luar biasa baiknya.
Atau perubahan yang luar biasa buruknya.
Susah untuk mediocre atau di tengah-tengah.
Ya, pertama dia kan katanya mengelola uang senilai 127 triliun.
Terbesar di anggaran.
terbesar salah satu di anggarannya
Kemudian yang kedua.
Akan menjadi persoalan.
Ini rata kan bicara soal pengadaan alutsista nih.
Alat-alat militer gitu ya.
Kemudian KPK sendiri agak susah masuk ke dalam gitu.
Jadi apalagi BPK dan Kejaksaan.
Betul, BPK, Kejaksaan itu kan orang-orang yang mayoritas itu ada bau-bau partai sangat kental.
Jadi kalaupun mengusut kasus kasus pengadaan di Kementerian Pertahanan itu kelihatannya kok agak susah.
Maksudnya Kementerian Pertahanan dipromosikan atau dipersepsikan akan menjadi cash cow baru.
Bisa jadi karena bicara 127 triliun uang negara yang besar itu kan potensi bocornya sangat mungkin juga gitu terjadi.
Saya nggak tahu apakah ini memang kesengajaan atau karena memang punya Pak Prabowo punya keahlian soal itu.
Tapi bahwa perlu dijaga juga oleh Pak Mahfud MD.
Dan itu klasik.
Jadi kalau mau korupsi yang paling aman, paling gampang tuh di alutsista.
Karena beberapa dokumen dianggap dokumen rahasia.
Jadi agak susah masuk.
bisa jadi seperti itu ya
Makanya kalau menurut saya kalau kita bisa mengappeal Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Pak Prabowo bisa nggak ubah itu anggaran dari alutsista untuk kesejahteraan prajurit?
Seperti Pak Yusuf lah dulu.
Kalau kesejahteraan prajurit itu susah dicurinya.
Jadi berpihaklah kepada prajurit.
Jangan berpihak pada kaum pencuri.
Oke, kita lihat nih 6 bulan 1 tahun ke depan apakah postur anggarannya akan mengarah ke mana gitu ya.
Kalau kita Jenderal Tito Karnavian ini menarik juga.
Banyak yang tidak mengira.
Bahwa beliau akan menjadi menteri.
Apalagi menteri dalam negeri.
Ini mungkin kali pertama Menteri Dalam Negeri dipimpin oleh jenderal polisi.
Bacaan kita sih begitu.
Di luar dugaan kita.
Pak Tito kok tiba-tiba menjadi menteri.
Saya pikir masih ada beberapa tahun lagi gitu ya.
Saya nggak tahu.
Karena ada rumor di internal kepolisian.
Dari dua matahari kembar gitu ya.
Selain Pati.
Ada beberapa orang yang sebenarnya dipatuhi oleh beberapa jajaran di internal kepolisian.
Pak Tito ya lagi-lagi tadi.
Entah itu isinya soal radikalisme.
Atau upaya menyelamatkan.
Karena waktu itu ingat betul kita.
Pak Tito dikasih mandat.
Pak Jokowi 3 bulan diminta untuk menyelesaikan kasus Novel Baswedan.
Sebagai Kapolri ya.
Sebagai Kapolri gitu.
Nah, saya nggak tahu apakah ini promosi.
Ataukah sebenarnya ini digeser untuk menyelamatkan Pak Tito?
Ini yang kemudian harus dicek.
Apa PR utama selain radikalisme?
Tadi Pak.
Kenapa radikalisme harus di Kementerian Dalam Negeri?
Karena dia kan ke departemen dalam negeri itu kan pembinaan terhadap daerah-daerah.
Nah, kan ada beberapa daerah yang memang radikalisme besar.
Dan kedua juga ada persoalan persoalan separatis juga kan.
Seperti di Papua gitu.
Yang memerlukan penanganan khusus.
Tidak hanya penanganan secara kriminal politik.
Tapi juga secara politik.
Nah, penanganan secara politik itu memang.
Kementerian Dalam Negeri. Negeri ya.
Pak Tito mantan Kapolda Papua.
Jadi beres tuh ya masalah-masalah gitu.
Apalagi terus terang saya melihat.
Papua dan juga dua.
Itu kan sebetulnya kelemahan dari intelijen.
Sehingga kebobolan lah boleh dibilang intelijen dalam kasus itu.
Terutama Pak Wiranto juga ya.
Jadi saya kira mungkin Pak Tito yang dengan dasar densusnya.
Itu mungkin ditaruh di situ untuk juga ya mengkomplem apa.
Supaya complementary lah.
Dari kelemahan di sudut lain.
Ada kelemahan yang nggak bisa diapa-apain gitu loh.
Karena punya perangkat sampai desa-desa itu Kementerian Dalam Negeri itu kan.
Dua nama lainnya yang cukup mengejutkan.
Satu mengejutkan karena dipilih lagi.
Satu mengejutkan karena tidak punya rekam jejak di bidang itu.
Menkominfo dan Pak Lauli.
Anda melihatnya gimana?
Ya, ini menurut saya ini.
Ini yang benar-benar menurut saya adalah akomodasi politik.
Karena kalau kita lihat Pak Lauli itu kan hubungannya dengan Ibu Mega.
Katanya sangat besar.
Dan Ibu Mega sekarang kan punya obsesi untuk.
Menghidupkan kembali GBHN.
Sehingga harus melakukan.
Amandemen dari konstitusi.
Kayaknya Bu Mega itu.
Udah berapa kali ngomong gitu ya.
Dan Lauli ini orang yang dipercaya Ibu Mega.
Kayaknya untuk melakukan itu.
Jadi Jokowi mungkin harus mengakomodasi.
Permintaan itu walaupun barangkali dengan rada kesel.
Dan yang kedua.
Kalau Menkominfo.
Saya kira harus mengakomodir Nasdem.
Yang sudah mengancam-ngancam juga.
Tapi maunya kan bukan di situ sebetulnya.
Singkat saja sebelum kita pindah ke menteri yang lain.
Ya, Menko Info kan tadi betul.
Ada ancang-ancang dari Nasdem.
Dia akan oposisi.
Waktu itu kan mulai nih.
Mulai ada gejala dia nggak dapat kursi.
Nah, kemudian tiba-tiba ada Menkominfo.
Kemudian Pak Bu Siti Nurbaya yang kemudian menjabat.
Nah, ini yang kemudian ya lagi.
Jangan sampai jadi miskomunikasi tuh.
Bukan Menkominfo.
Masih di bidang polhukam.
Ada beberapa pos lain.
Menteri Luar Negeri misalnya.
Ada Jaksa Agung.
Kita akan lihat.
Ya, ini dia.
Ini Menteri Luar Negeri.
Menpan RB.
Dari Menteri Dalam Negeri ke Menpan RB.
Saya nggak tahu apakah ada tujuannya juga kontraradikalisme juga.
Karena Menpan RB juga punya tangan sampai ada ASN.
Jaksa Agung Anda lihat juga gimana nih?
Kalau Pak Cahyo saya melihat itu bagian dari akomodasi ya.
Karena kan Bu Mega jelas minta menteri banyak.
Delapan waktu Ya, dia minta.
Paling banyak sebagai partai yang melakukan.
Dan Pak Cahyo kan relatif hubungannya dekat dengan Ibu Mega.
Jadi dia harus dikasih tempat.
Dan akhirnya dikasih tempat itu.
Kalau menteri luar negeri.
Saya kira Menteri Luar Negeri ini sama seperti beberapa orang.
Seperti Menteri Basuki.
Seperti Menteri Perhubungan Budi Karya.
Dan Menteri Pratikno.
Adalah orang-orang yang Pak inner.
Benar-benar Pak Jokowi itu secara chemistry itu.
Merasa udah dekat ya.
Itu udah di luar.
Udah prerogatif beliau lah ya.
Nah, kalau Jaksa Agung ini kan.
Karena ada permintaan terutama dari PDIP.
Nggak boleh lagi dari partai.
Akhirnya harus cari yang non partai.
Ini kan adiknya dari Pak TB.
Jadi ada masih.
Di luar partai tapi tidak di luar banget.
Artinya ini proksi dari Megawati?
Ya ini menurut saya kompromi.
bukan asal melihatnya gimana
Terutama pos Jaksa Agung lah.
Ya, Jaksa Agung tadi ini kayak setengah politisi gitu.
Karena mungkin dia selalu klaim bahwa gua.
Bukan partai politik.
Dia juga kan.
Mantan jaksa agung muda ya.
Saya membaca begini.
Jaksa Agung Muda ini.
Jaksa Agung Pak ST Burhanuddin.
Pak Jaksa Agung sebelumnya.
Nggak ada prestasi yang luar biasa juga.
Kemudian catatan hitamnya juga nggak banyak.
Dari Kemenko Polhukam ini sebelum kita pindah ke kementerian yang lain.
Ada nggak masuk dari stabilo stabilo yang non hijau yang tadi Anda sebutkan? Orang-orang ini?
Kalau ini belum ada itu.
Walaupun memang Pak Yasona Lawli disebut-sebut ya.
Waktu di kasus beberapa kasus korupsi.
Jadi dari nama-nama yang tadi kita bahas.
Belum ada yang punya stabilo ya?
Oke, kita apakah di kementerian lain yang tidak aman?
Menurut Bung Eson kita akan bahas itu.